Guru yang tujuh, aku minta baik-baik kepadamu. Hentikan perbuatan jelekmu kepada anak-anak yang tidak berdosa itu. Waduh Tuan, ini tidak
Bisa dibiarkan. Gebukin, gebukin Tuan, gebukin. Wah. Dasar bocah sombong. Cari mati kamu. Heeh. Ya! Rupanya kamu sudah sadar. Nama kamu siapa? Hah? Kamu tinggal di mana? Orang tuamu di mana? Hah? Loh, kamu ini bisu apa tuli? Hah, mungkin benturan di kepala.
Kepalamu terlalu keras, jadi membuat kamu lupa ingatan dan gegar otak. Bocah yang kuat, hanyut dan terbentur-bentur batu sampai kepalanya terluka, badannya lebam. Tapi
Dia tetap bertahan hidup.
Air juga tidak terminum.
Dia bisa menjadi seorang perampok yang tangguh dan kuat.
Sudah 7 tahun, kamu belum berhasil membawa bayi itu.
Semuanya itu rebes, Tuan, rebes.
Karena saya sudah mengerahkan seluruh prajurit kerajaan.
Untuk mencari dan membunuh.
mencari dan membunuh
Bayi-bayi yang baru lahir, Tuan. Kita bunuh, Tuan.
Sekarang sudah 7 tahun.
Dan dia bukan bayi lagi.
Dia sudah anak-anak.
Jadi segera cari anak sebaya dia dan bunuh.
Baik, Tuan Guru yang baik.
Ibu!
Bapak mau ke mana?
Bapak kirain kamu bisu.
Kamu jaga rumah ini baik-baik, ya.
Mungkin subuh Bapak sudah pulang.
Kok malam-malam begini, Pak?
Namanya juga lembur.
Kamu mau tahu aja.
Nanti kalau kamu sudah gede,
Kamu bisa bantu pekerjaan Bapak.
Karena kamu belum punya nama,
Bapak kasih nama kamu.
Jaga rumah baik-baik ya.

aku mau bisa berita
Saya,
aku mau dia makanya
mungkin terlalu help
Ya!
aku perlu menggoldok
Cak Bagus, kamu memang pintar.
Kamu cepat tanggap beberapa yang Bapak ajarkan.
Kamu lincah dan gesit.
Cak Bagus, pekerjaan kita ini penuh resiko.
Jadi, tidak bisa mengandalkan hanya dengan kekuatan.
Kamu harus belajar ilmu kanuragan dan ilmu kesaktian.
Apa kamu sanggup memenuhi semua persyaratannya?
Yang penting saya tetap awet muda dan saya juga bisa bertemu dengan anak saya.
Dan dia bisa mengenali wajah saya.
Nanti kalau kamu sudah sampai di hutan,
Kamu harus mandi dengan kembang tujuh rupa.
Saya mengerti, Mbah.
Pak, sebaiknya kita berhenti jadi perampok, Pak.
Bapak sudah tua dan sakit-sakitan, Pak.
Itulah yang Bapak pikirkan, Gus.
Sebetulnya, Bapak kasihan sama kamu.
Semua cewek-cewek pada menghindar.
Siapa yang mau pacaran sama perampok?
Kalau Bapak mati nanti, kuburkan Bapak di pemakaman umum.
Dan tolong doakan Bapak, karena dosa Bapak sudah banyak.
Pak, Bapak pasti sembuh, Pak.
Semua ilmu Bapak sudah Bapak turunkan sama kamu, Bagus.
Kamu tinggal mempelajarinya saja.
Setelah itu, kamu cari orang tuamu.
Bapak ini cuma bapak angkat kamu.
Lalu siapa
bapak akan menangkapmu
Pak.
lalu siapa orang tuamu pak
Itu yang aku tidak tahu.
Dulu kamu Bapak temukan di hulu sungai.
Tubuh kamu penuh luka dalam.
Dan kamu dalam keadaan pingsan.
Bapak yakin orang tuamu tidak jauh dari situ.
Itu, Pak, guru yang tujuh dan anak buahnya.
Mereka suka datang dan menculik anak-anak untuk dibunuh. Iya, Nak.
Terus kalian mau pada ke mana?
Semua mau mengungsi ke kota, nak.
Katanya di kota lebih aman.
Kuriang 7.
Aku baru dengar.
Ini nggak boleh dibiarin sewenang-wenang.
Aku harus mencari mereka.
Ini tempat persembunyian makhluk jelek Guriang Tujuh.
Dan secunguknya yang jahat itu.
Berani datang ke sini dan menginjak-injak mukaku.
Meneketehe, Tuan.
Kenapa badanku semakin panas?
Guru yang tujuh.
Aku minta baik-baik kepadamu.
Hentikan perbuatan jelekmu kepada anak-anak yang tidak berdosa itu.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Dasar bocah sombong.